Badan Usaha Milik Negara Pengelola Jalan Tol Jasa Marga menyatakan siap menerapkan transaksi non-tunai di gerbang tol.
Mulai hari ini, 31 Oktober, pemerintah menetapkan pembayaran di seluruh jalan bebas hambatan di Indonesia wajib secara non-tunai.
PT Jasa Marga menegaskan telah siap menerapkan di seluruh jalan tol milik badan usaha ini.
Dengan personil yang kita sebar ya, tim yang tadi itu akan lebih mudah kita responnya ya.
Pada saat ada yang gerbang yang kurang, segera kita penuhi seperti itu. Ada kendala-kendala segera seperti itu. Jadi.
Salah satu yang dilakukan adalah dengan menginformasikan di papan-papan informasi yang ada di ruas jalan mereka.
Selain itu, mereka juga akan mengerahkan seluruh staf.